Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta kembali memperpanjang masa tanggap darurat COVID-19 selama sebulan.
Hal ini dilakukan karena jumlah kasus COVID-19 di Yogyakarta masih tinggi.
Surat perpanjangan kelima ini ditandatangani oleh Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Yang berlaku pada 1 hingga 31 Oktober.
Menurut Kepala Pelaksana BPBD DIY, Biwara Yuswanta, tingginya jumlah kasus di DIY ini terjadi karena konsekuensi tes kesehatan massal dan pelacakan.
Ia menambahkan, masa tanggap darurat ini ditetapkan untuk memastikan penanganan medis bisa dilakukan secara optimal dengan dukungan sumber daya yang ada.
Selain itu, upaya pencegahan lewat edukasi dan penegakan hukum bagi pelanggar protokol kesehatan juga harus dilakukan.
Kita bisa amati hotel-hotel juga mulai banyak pendatang, aktivitas ekonomi di DIY terlebih di hari libur akhir pekan.
Objek wisata juga mulai menggeliat.
Tentu ini konsekuensinya itu harus diimbangi dengan penegakan protokol kesehatan.
Itu bukan lagi pilihan, tapi sudah konsekuensi dari ketika aktivitas itu semakin terbuka.
Tentu potensi untuk penyebaran itu semakin tinggi.
Tetapi kan tidak bisa kita kemudian mundur ke belakang.